Kamu gak ada rencana mau ke pasar lagi?
Udah gak belajar masak lagi?
Jadwal belajar masaknya pas nggak ada jadwal kuliah.
Tadinya kalau kamu mau ke pasar, Bapak mau nitip peda merah.
Suruh Ce Edo aja.
Yaudah, beli peda merahnya besok aja kalau ada Ceu Edo.
Kalau kamu sekalian capek pulang kuliah.
Anterin bapak pakai motor ke pasar.
Kan Bapak biasanya pergi sendiri, pakai motor sendiri.
Kan kamu pernah bilang bapak udah tua.
Bapak ngerasa bukan otak aja yang lemah.
Badan juga nyetir motor aja.
Rasanya capek.
Kalau sama orang lain, sama orang nggak kenal, Bapak nggak enak minta tolongnya.
Itu memang kerjaannya nganterin orang, dapat bayaran.
Gak usah ngerasa gak enak.
Ya udah kalau kamu nggak mau.
yaudah bapak ganti pakaian dulu
bapak ganti pakaian dulu
Bapak ganti pakaian dulu.
bapak ganti pakaian dulu
bapak ganti pakaian dulu
Kamu mau nganterin Bapak?
Kelihatannya kayak yang terpaksa.
Yaudah cepetan, jadi mau dianterin sama Neng gak?
Ini bagus.
ini kayak f lidah liat
Bagusan mana? Sama aja.

Contoh baju seragam.
Keluarga mempelai wanita.
Siapa yang mau nikah?
3 atau 4 tahunan lagi.
Nunggu Neng beres kuliah.
Kalau bisa kerja dulu.
Biar ijazah sarjananya kepake.
Tuh, kata mama juga.
Kalau bisa kerja dulu.
Biar nikahnya masih lama.
Persiapan baju seragam.
Keluarga mempelai wanita dari sekarang.
Gak ada salahnya.
gak ada salahnya
kedah ya ma
kedah ya ma
Neng mau berangkat lagi.
Baru juga pulang.
Nganter bapak ke pasar.
Beli peda merah.
Akang mau ke pasar?
Si Neng masih capek baru pulang kuliah.
Luar mau ngomongin soal endorse, boleh? Boleh.

Apit sama Budi? Apit belum bisa dikontak. Budi lagi jalan ke sini.
Dikeroyok Taslim sama temen-temennya.
Kalau kamu lambat bergerak.
Kan saya udah bilang.
Kalau kamu lambat bergerak.
Iya.
Kamu berdua orang baru di sini?
Saya baru lihat aja.
Biasanya bukan kamu berdua?
Yang lama sudah out.
yang lama sudah out
yang lama sudah out
Terima kasih buat informasinya.
Akang mau.
Kang.
Ya.
Ya.
Sampai jumpa.